Akibat korsleting listrik, 6 rumah warga desa Jenetalasa
Kecamatan Bangkala, Kabupaten Jeneponto, Sulawesi Selatan juga ludes terbakar.
Kebakaran ini membuat warga sekitar panik.
Mereka berupaya memadamkan api dengan alat seadanya.
Material rumah panggung yang sebagian terdiri dari kayu.
Membuat api dengan cepat menyebar ke seluruh bagian rumah.
Tak ada korban jiwa dalam kebakaran ini.